Sorotan lain, saudara, resah dengan serangan ribuan ulat bulu hingga memicu gatal-gatal di kulit.
Keluarga di Ponorogo, Jawa Timur terpaksa mengungsi.
Tim pemadam kebakaran didatangkan untuk membasmi ribuan ulat bulu di pepohonan di sekitar permukiman warga.
Petugas pemadam kebakaran terpaksa didatangkan untuk membasmi ribuan ulat bulu di pohon dan di rumah-rumah warga.
Di Kelurahan Ronowijayan, Ponorogo, Jawa Timur.
Serangan ulat bulu ini terjadi sejak 10 hari terakhir.
Keberadaan ulat bulu meresahkan warga sebab banyak warga yang mengalami gatal-gatal.
Kepala keluarga di Kelurahan Ronowijayan harus mengungsi ke tempat saudara dan ke musola.
Sudah sejak hampir 10 hari ini sebenarnya warga sekitar lingkungan ini sudah merasakan gatal.
Tapi dalam 4-5 hari belakangan ini sangat gatalnya sudah sangat sangat gatal.
Jadi misalkan mandi itu kena airnya itu aja sudah kuat mas.
Jadi gatel panas gitu loh, jadi sudah gatel gitu.
Setelah mandi gitu biasanya 5 menit sampai 10 menit itu gatal.
Tapi kalau sebenarnya sudah ya sudah nggak gatal lagi.
Untuk membasmi ribuan ulat bulu di batang pohon mangga dan pohon sawo,
Menggunakan semprotan cairan berupa deterjen dan tetes tebu.
Karena bulunya dari ulat yang ada di pohon mangga.
Tapi ini tidak berbahaya sebenarnya? Oh, tidak.
Kalau dibiarkan, kemungkinan insya Allah 4 hari aja sudah hilang.
Tindakan dari Damkar sendiri hari ini.
Kita penyemprotan dengan deterjen sama tetes tebu.
Meski tidak membahayakan, namun kemunculan ulat meresahkan warga.
Termasuk lansia dan anak-anak.
Serangan ulat bulu membuat aktivitas warga terganggu.